Potati harus lapor polisi.
Gak mau, takut ditanya-tanya.
Kan cuma ditanya, kenapa takut?
Takut pertanyaannya susah-susah.
Kangen sama Mimi.
Pipih teh kangen sama Mimi.
Eh, HP ntar rusak.
Udah dulu ya, Mi.
Nyari mixer juga.
Siapa tahu aja dapet.
Kamu ngapain di situ?
Gue pengen tahu lu.
Ngasih tahu apa?
Bang Ojak kemalingan.
Pelan-pelannya juga gak segitu juga kali.
Terima kasih, Kang.
Oh iya, kalau malingnya barang rumah tangga kayak mixer begitu,
Biasanya bukan orang jauh, Kang.
Pasti orang dekat.
Siapa yang nuduh Kang Tisna?
Tadi pas Bapak bilang kalau malingnya cuma barang rumah tangga kayak mixer gitu.
Biasanya bukan orang jauh, tapi orang deket.
mau bareng gak
Mau minta tolong diantar.
Nyarinya di mana?
Ya, kalau Kang Tisna punya kenalan mantan satpam, boleh datang ke rumah saya.
Kalau dia berminat, besok datang ke rumah saya.
Beneran nih, gak mau ngojek?
ya pak ya pak
Kan cuma ditanya.
Takut pertanyaannya susah-susah.
Tumben Bu Nur ada di sini.
Potati abis kemalingan.
Oh, seperti itu.
Tati, saya permisi dulu ya.
Gue pengen ngasih tau lu.
Kalau Bang Ojak kemalingan.
Gue udah tahu.
Kalau gitu ngapain gue kasih tau lu ya?
Ya mana gue.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
mereka dulu lagi israel nurse itu
aduh enak banget

nah makasih ya jatolat
aku luar biasa tapi
hal luar biasa
Ya, jadi pesenannya Bu Maria kagak bisa dong.
Terus pesanan ibu-ibu buat nengokin Ibu Keti yang baru melahirkan juga kagak bisa dong.
Tuh kan.
Apa?
Tuh kan gara-gara mixernya hilang, tadi jadi nggak bisa bikin kue.
Daripada lo kagak jadi bikin kue.
Pakai aja dulu duit DP dari Bu Maria sama ibu-ibu buat beli mixer.
Gak cukup, Mak.
Elah, hari gini mau cash.
Halo, assalamualaikum Mi. Sehat?
Syukur atuh kalau Mimi sehat mah.
Nanti kalau Pipih ada rejeki, Pipih kirim ya.
Pipih juga pengen pulang.
Atuh Mi, kangen sama.
Mimi. Beneran.
Atuh Mi.
Pipih teh kangen sama Mimi.
Hp ntar rusak.
Udah dulu ya, Mi, ada pengacau.
keren sekali sekalian
Si Ojak kemalingan.
Gue udah tahu.
Kenapa gue mah?
Saya teh dari tadi nungguin kamu, Pur.
Mau ngasih tahu ojak kemalingan.
Eh, tahu-tahu kamu udah tahu.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Belum datang, Bang.
Biasanya datang jam berapa?
Selamat datang di parkiran kami.
Maaf, tadi pertanyaannya apa ya?
Gue juga udah lupa.
Pertanyaan abang yang tadi.
Jam berapa Bos Udin datang?